Kecil itu telah kabur.
Pasti dia belum pergi jauh.
Cepat, kejar dia.
Terima kasih, Kisanak.
Dapat menyerap kekuatan gaib bangsa kita.
Kenapa kau tidak merebut mustika itu darinya?
Tidak semudah itu, Ratu.
Nyai telah berusaha.
Namun anak kecil itu dilindungi oleh gurunya yang sakti.
Tunjukkan di mana tempatnya.
Biar aku yang hadapi dia.
Sandika Paman Pati.
Ada pesan apa?
Dari telik sandi di perbatasan.
Ampun, Paman Pati.
Berita itu sangat rahasia.
Hanya boleh diketahui oleh Gusti Prabu saja.
Sebagai pimpinan kalian.
Yang bertanggung jawab akan seluruh keamanan di Pajajaran.
Sandika Paman Patih.
baiklah telik sandi
kau boleh kembali
terima kasih paman pati
kau boleh kembali
terima kasih paman pati
Baiklah, Telik Sandi.
baiklah telik sandi
Kau boleh kembali.
Terima kasih, Paman Pati.
Tampaknya sangat rahasia.

Dan hanya untuk Gusti.
Saja.
Aku mencurigai ada sesuatu yang tidak beres.
Jangan-jangan Telik Sandi itu tahu pertemuanku dengan para adipati.
Kalau sampai Gusti Prabu tahu, bisa gagal semua rencanaku. Tunggu!
Paman. Pesan yang ada dalam surat
Sangat rahasia.
Dan hanya boleh diketahui.
Tidak akan memaksa kau.
Yang ada pada Gusti Prabu.
Berasal dari pos udara di perbatasan.
Yang dikirimkan oleh Telik Sandi.
Bagaimana Paman Pati bisa tahu?
Iya atau tidak?
Dari pos udara.
Di perbatasan Lembah Wungkuk.
Iya benar, Paman.
Kau boleh pergi, Telik Sandi.
Sandika Paman Pati.
Pertemuanku dengan para adipati sudah tercium oleh telik sandi istana.
Aku harus peringatkan semua para adipati.
Ada wangi, wangi bunga, wangi banget.
Kalian nyium gak?
Asep mau ke mana, Sep?
Cepat geledah rumah ini.
Kakek guru sedang tidak ada di padepokan.
Tangkap mereka. Baik, Nyai.
Maaf, Ratu. Anak kecil itu telah kabur.
Pasti dia belum pergi jauh.
Cepat, kejar dia.
Terima kasih, Kisanak.
Seluruh kekuatan jahat.
Telah berada di tanganku sekarang.
Putra Putri Siliwangi.
Tak semudah itu kalian kembali ke Pajajaran.
Cepat tangkap dia.
Mana ada.
Salah.
Bisa menemui ayah mereka.
Kalau perlu, basmi mereka.
Aku tidak ingin.
Ada duri dalam dagingku.
Lama tak sadarkan diri, para tabib.
Tak ada yang dapat menyembuhkannya.
Iya, kasihan Gusti Ratu.
Allah tak ingin Gusti Ratu lebih lama menderita.
Maka ya Allah, bebaskan Gusti Ratu dari siksaan penyakitnya.
Gusti Ratu meninggal dunia.
Bunda Subang Larang.
Bunda.